Reputasi Kota Samarinda sebagai penyangga ibu kota negara Nusantara.
Dan juga sebagai ibu kota Provinsi Kalimantan Timur ini.
Semakin menjadi perhatian baik di tingkat lokal maupun nasional.
Bermodalkan sumber daya yang potensial.
Didukung dengan target perencanaan pembangunan yang strategis.
Pemerintah Kota Samarinda optimis.
Akan visi misinya menuju kota pusat peradaban.
Nah, lalu seperti apa upaya Kota Samarinda untuk terus mengembangkan inovasi?
Dan program-program yang berfokus pada peningkatan kesejahteraannya.
Dan khususnya pada masyarakatnya tentu saja Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Reputasi kota Samarinda sebagai penyangga ibu kota negara Nusantara.
Dan juga sebagai ibu kota Provinsi Kalimantan Timur.
Semakin menjadi perhatian, baik di tingkat lokal maupun nasional.
Dengan visi mewujudkan Samarinda menjadi kota pusat peradaban.
Samarinda bertransformasi lewat program unggulan pemerintah kotanya.
Yang menjadi pedoman bagi seluruh masyarakat daerah dalam membangun kota Samarinda.
Salah satu program unggulan yang digaungkan pemerintah Kota Samarinda adalah Probebaya.
Yaitu program pembangunan dan pemberdayaan masyarakat.
Program ini merupakan program percepatan peningkatan.
Kesejahteraan masyarakat yang berbasis kewilayahan.
Dalam hal ini berbasis di tingkat satuan pemerintah terkecil, yaitu RT.
Probebaya kemudian direalisasikan dalam bentuk alokasi anggaran sebesar 100 juta rupiah.
Sampai 300 juta rupiah untuk tiap RT dalam setahun.
Dengan adanya program Probebaya diharapkan masyarakat dapat menyelesaikan permasalahan.
Di tingkat terkecil secara bersama-sama atau bebaya.
Dari masyarakat, untuk masyarakat, oleh masyarakat.
Sepanjang tahun 2022 lalu, Kota Samarinda menorehkan beberapa capaian penting.
Seperti misalnya berhasil menekan angka kemiskinan.
Meningkatkan angka indeks pembangunan manusia.
hingga keberhasilannya menekan angka inflasi

Mewujudkan Samarinda menjadi kota pusat peradaban. Samarinda terus bertransformasi untuk mewujudkan cita-cita.

Lalu seperti apa strategi dan langkah-langkah konkret yang sudah
Dan akan dilakukan oleh pemerintah Kota Samarinda.
Dalam mencapai visi misi tersebut.
Di studio saya sudah ditemani Wali Kota Samarinda, Pak Andi Harun.
Untuk membahasnya, Pak Wali Kota.
Selamat datang CNN Indonesia.
Optimisme dan juga ambisinya untuk menjadikan kota Samarinda kota peradaban.
Civilized city ya, kota peradaban.
Tapi sebelum kita masuk ke situ, kita sudah melihat ya sebenarnya tahun 2023 ini.
Istilahnya PPKM sudah tidak ada kan di Samarinda.
Mungkin bisa sedikit rekapitulasi.
Karena dari 3 tahun terakhir kita harus mau tidak mau menanggulangi COVID.
Nah, ini bagaimana di kota Samarinda itu sendiri, Pak Wali Kota?
Karena Samarinda merupakan kota yang dari segi populasinya.
Terbanyak ya di Kalimantan.
Hampir semua hasil pilkada dua ribu.
Yang kemudian dilantik di dua.
Menghadapi tantangan yang tidak ringan.
Karena kita langsung masuk pada babak parah-parahnya COVID. Ya.
Dan memang PPKM sudah dicabut.
Tapi transisi dari pandemi ke endemi sekarang.
Membuat kita memang harus.
Berpikir lebih dari biasanya.
Karena satu sisi.
Kita ingin membangun sebuah daerah.
Tapi di sisi lain kita menghadapi.
Terutama akibat COVID.
Pasti akan mengalami kontraksi.
Tapi di sisi lain.
Kehilangan jiwa tentu saja yang cukup banyak ya.
Cukup parah jadi Samarinda.
Karena kan populasinya kan cukup besar.
Sampai kita membuat satu pemakaman COVID.
Tapi itu memang dari kabupaten kota juga ikut masuk.
Karena rumah sakit rujukan nasional maupun provinsi.
Ada di Samarinda sebagai ibu kota provinsi.
Tapi bisa ditanggulangi dari segi.
Misalnya vaksinasi yang jalan.
Dan kemudian ya inilah prokes yang ditaati.
Penggunaan masker dan lain sebagainya.

Kita termasuk salah satu dari 10 ibu kota provinsi.
Yang paling cepat melakukan recovery.
Pertama, melakukan percepatan vaksinasi.
Kemudian memang program.
Sampai pada tingkat kelurahan dan RT.
Kita membentuk namanya dulu RT Tangguh Covid.
Jadi masyarakat ikut terlibat.
Nah, di satu sisi karena memang.
Problem kita juga sebagai kota provinsi.
Tidak bisa menolak pasien dari luar.
Sehingga kendalanya pada saat itu cuma satu.
Bahwa adanya kiriman pasien dari 9 kabupaten kota lain.
Membuat kita harus membuat alternatif rumah sakit penanganan COVID baru.
Jadi contohnya untuk karantina ya?
oh untuk karantina ya
Di mana mana saja mereka ditempatkan, Pak Dhani?
Ada di tempat mes olahraga.
Yang kita sulap kemudian menjadi rumah sakit darurat COVID.
Tapi cukup efektif.
Dan beberapa bangunan pemerintah.
Yang kita juga ubah menjadi berfungsi penanganan COVID.
Juga cukup efektif.
Sehingga itulah salah satu di antara sekian banyak faktor.
Yang membuat bisa kita cepat recovery.
Dan fasilitas kesehatannya juga mungkin lebih mumpuni ya.
Dibandingkan dengan daerah-daerah sekitar.
Makanya dikirim ya dari provinsi.
Kita lebih lengkap karena kita ibu kota provinsi.
Ada rumah sakit umum provinsi juga.
Kita juga punya sendiri rumah sakit kota.
Ditambah belasan rumah sakit swasta yang kita sinergi.
Dan ini program mungkin sekarang sudah masuk ke vaksinasi kedua dan ketiga ya. Ketiga.
Sudah kelar ya.
Jadi ini kepatuhannya itu bisa di ini ya.
Ya, sampai vaksinasi untuk pelajar kan.
Presiden Pak Jokowi menjadikan Samarinda sebagai tempat.
Melaksanakan vaksinasi pelajar pada saat itu.
Iya, nah apa kira-kira kuncinya ya dalam penanganan COVID?
Sehingga mungkin salah satu kota yang istilahnya keluar dari imbas COVID ini.
Tercepat apa dari segi leadership yang dilakukan Mbak?
Dan kuncinya itu Pak Andi.
Kita mengetahui bahwa akibat COVID pasti akan merambah setelah kejadian.
Ada dua hal yang menjadi perhatian kita.
Pertama pertumbuhan, yang kedua inflasi.
Itu sempat turun berapa?
Pertumbuhan kita sempat di bawah nol, minus.
Rata-rata nasional sempat di bawah 2 kan?
Dan kemudian akibat Rusia Ukraine juga membuat ekonomi global bermasalah.
Sampai kepada daerah.
Sampai terkena ya.
Ini yang membuat kami buat siaga, program siaga kepada teman-teman pimpinan.
Di seluruh kepala dinas.
Seluruh perangkat pemerintah Kota Samarinda.
Termasuk kepada unsur forum komunikasi pimpinan daerah.
TNI Polri, Pak Kejaksaan juga pengadilan.
Bahwa situasi kita harus membutuhkan intensitas yang tinggi.
Kurang lebih itu berasal dari luar daerah.
Beras, sayur mayur berasal dari Sulawesi dan Jawa Timur.
Dan ini menambah beban baru bagi kita karena kita bukan daerah penghasil.
Tapi kolaborasi dan sinergi itu yang menjadi kunci.
Dan dengan provinsi selama ini komunikasi, kolaborasi, kerjasama?
Termasuk kerjasama antar daerah.
Di daerah penghasil maupun di daerah antar Kalimantan Timur.
Nah, sekarang PPKM kan sudah ya di Jakarta juga sudah dicabut.
Dan kira-kira apa kunci untuk Samarinda ini keluar dari keterpurukan akibat?
Saya menerima kepemimpinan 2021 APBD-nya 2,2 triliun.
Di tahun ini, bulan lalu kami mendapatkan penghargaan.
Realisasi pendapatan tertinggi nasional untuk kota.
PAD-nya menjadi sekarang 750 miliar.
Jadi dua kali lipat ya dari tahun 2020.
APBD-nya kami bukukan 4 triliun.
Dari 2,2 menjadi 4 dan PAD dari 380 menjadi 750 miliar.
Apa yang kami lakukan?
Pertama, sekaligus mengafirmasi tentang isu penting dalam pengelolaan keuangan selama ini, yang soal kebocoran.
Kami mewajibkan di pemerintah Kota Samarinda transaksinya full digital, non tunai.
Dan akuntabel itu bisa dicek oleh siapa saja.
Bisa dicek oleh siapa saja.
Penerimaan, bukan cuma penerimaan tapi juga belanja.
Kalau selama ini kan kalau kita nggak detail betul.
Kalau hanya penerimaan misalnya atau hanya belanja saja, enggak dua-duanya.
Ini kurang menciptakan hasil yang maksimal.
Itu sejak kapan adanya?
Sejak saya menjadi wali kota.
Itu mengubah tata cara bukan saja pengelolaan dari keuangan.
Tapi cara bekerja juga kan dari.
Oh ya, kebetulan saya punya latar belakang swasta.
Saya melihat ini situasinya tidak mudah seperti normal pada umumnya pemimpin-pemimpin sebelumnya.
Tapi di sisi lain.
Untuk membuat produktivitas di saat ekonomi seperti ini juga tidak gampang.
Oke, pencarian alternatif sumber pendapatan baru.
Atau peningkatan kinerja pendapatan juga dilakukan di satu sisi.
Namun di sisi lain penghematan efisiensi juga harus dilakukan.
Ya, dan kebocoran sudah. Kebocoran.
kebocoran pasti terjadi
Sangat berkurang.
Sekarang sudah sangat berkurang.
Karena sudah full transaksinya non tunai.
Oke, kita istirahat sebentar Pak Andi, tapi kita akan lanjutkan.
Ini menarik sekali karena sekarang justru pertumbuhan di Samarinda ini salah satu yang tertinggi.
Dan kalau kita bandingkan juga inflasinya justru lebih rendah di bawah nasional.
Jadi berarti ada strategi yang memang betul-betul bekerja dengan baik ya di Samarinda.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani oleh Wali Kota Samarinda.
Membahas strategi Samarinda mendorong kotanya untuk menjadi kota pusat peradaban dengan Andi Harun.
Dan kita sudah mendengar ya, ternyata Samarinda ini berhasil keluar.
Dari keterpurukannya COVID.
Ini di atas rata rata nasional.
Sementara inflasinya juga di bawah nasional.
Berapa sekarang? Ada dua berapa persen inflasinya?
Jadi di bawah rata-rata nasional.
Nah, saya tertarik ini ada dua hal ya.
Pertama tadi untuk meningkat, tentu saja good governance itu penting.
Sekarang semua, apalagi dengan APBD yang dua kali lipat besarnya.
Menjadi sekitar lebih dari 4 triliun.
Dan PAD-nya juga dua kali lipat lebih besar.
Ini kan ada cara cara yang dilakukan untuk mencapai itu.
Tapi yang paling penting ini ada good governance.
Semuanya transparan, semuanya akuntabel dengan e-government.
Semua lewat digital.
Nah, ini bagaimana caranya menerapkan?
Karena Pak Andi biasanya susah.
Mengubah mindset birokrasi yang sudah lama bekerja dengan cara-cara.
Yang dulu tiba-tiba harus diubah dan mau tidak mau harus jadi akuntabel.
Mbak Desi, saya nggak punya waktu banyak.
Hanya 3 tahun setengah hasil pilkada ini.
Sehingga tidak banyak waktu yang saya pakai untuk melakukan negosiasi dengan teman-teman di dalam.
Saya paksakan untuk diperlakukan.
Apa dengan cara?
Jadi kami melakukan mulai tahun kemarin kita melakukan ASN Award.
Bagi yang mereka punya inovasi, mereka yang jujur, mereka yang punya dedikasi dan kontribusi yang positif.
Kita akan beri reward.
Karena waktu 3 tahun setengah memimpin ini tidak banyak.
Sementara perubahan yang dinanti dan diharapkan masyarakat itu terang kepada kita.
Sehingga saya tidak banyak menggunakan waktu untuk melakukan negosiasi.
Harus tegas saja.
Ini karena kenapa tegas?
Karena kita udah yakin ini manfaatnya pasti besar.
Mungkin ini tidak populer dan sedikit mengganggu sebagian kepentingan satu, dua, tiga orang.
Yang selama ini di sektor pendapatan daerah dan.
Belanja daerah mungkin ada yang dimanfaatkan.
Tetapi kita sepakat bahwa tidak boleh ini dibiarkan.
Dan hanya langkah tegaslah yang mampu melakukan itu.
Dan kebocoran dan lain sebagainya sudah berhasil dikurangi jauh lebih.
Dari penghasilan 380 miliar APBD yang PAD tadi itu.
Kemudian melonjak ke 750.
40, 45%. Karena kan menggenjot pendapatan di saat ekonomi kayak gini tidak bisa maksimal. Karena
Apalagi masyarakatnya terpuruk, kehilangan pekerja.
Secara ekonomi kan lumayan kan cukup terdampak ya.
Nah, ini dengan sekarang PAD-nya di atas 700 miliar.
Sementara APBD-nya juga dua kali lipat di atas 4 triliun.
Apakah ada perubahan selama 2 tahun ini, 3 tahun ini?
Saya ambil contoh misalnya di samping tadi menutupi kebocoran kebocoran di sektor pendapatan strategis.
Yang paling sederhana saja misalnya parkir.
Kami punya kendaraan itu R2 dan R4 di Samarinda 760.
Saya cek sebagai.
Yang punya latar belakang pengusaha selama ini berapa?
Kalau kita rata-ratain aja 2.000 perak nih.
Udah samain aja deh tarifnya nih antara motor dua roda dengan mobil.
Itu dapatnya satu tahun kalau dihitung itu sekitar 500 miliar.
Jadi selama ini hilang begitu saja.
Bocor karena pakai karcis.
Nah, sekarang sudah ada mungkin.
E-money dan lain sebagainya.
Kita terapkan.
Saya langsung buat perdanya.
Bersamaan dengan saya langsung buat perda tentang keterbukaan informasi publik.
Supaya masyarakat ikut berpartisipasi.
Karena tidak mungkin semua bisa dilakukan oleh pemerintah.
Tidak ada kepala daerah yang bisa hebat tanpa melibatkan masyarakat.
Dan saya bersyukur efek dari perda itu masyarakat bisa memberi masukan.
Masyarakat bisa menunjukkan di mana potensi potensi laten.
Yang bisa kita tutupi kebocorannya.
Dan ini tentu sangat membantu.
Ini sangat menarik.
Karena PAD selama ini di bawah 400 miliar itu lebih karena kebocoran ya.
Bukan karena ada peningkatannya.
Bukan karena ada usaha usaha baru yang diterapkan untuk meningkatkan penerimaan asli daerahnya ya.
Kebocoran nggak bisa dinafikan.
Sekarang dengan APBD yang dua kali lipat ini.
Pengeluarannya apakah ada perubahan dari segi prioritas maupun fokus?
Memang selama 3 tahun terakhir ini kan fokusnya biasanya untuk pengendalian COVID dan lain sebagainya.
Sekarang apa ada perubahan?
Pertama, pengendalian banjir.
Ini karena banjir di Samarinda ini kan udah puluhan tahun.
Iya, karena jumlah sungainya juga banyak sekali.

harusnya banjir bisa dikendalikan

Harusnya banjir bisa dikendalikan.
Saya nggak mau percaya mitos bahwa Samarinda itu tidak bisa diatasi banjirnya.
Ternyata kota ini belum menjelma menjadi kota yang memitigasi dan beradaptasi terhadap perubahan iklim.
Perda RT RW kami kemarin.
Di seluruh wilayah kota Samarinda tidak boleh lagi ada tambang.
Ya biarlah kabupaten-kabupaten lain yang aman.
Tapi untuk Samarinda, sebagai salah satu bentuk afirmasi kita, keberpihakan kita terhadap isu global sebagai kota yang memitigasi dan beradaptasi terhadap perubahan iklim.
Untuk Samarinda kita tiadakan tambang.
Ini mulai tahun, mulai kapan?
Perda RT RW-nya udah saya sahkan.
Nanti akan diimplementasi.
2026. 2026. Jadi masih ada pemilik IUP atau izin PKP 2B untuk melakukan tambang sampai 2026.
Nggak tahu ya, ini mungkin tidak populer ya.
Tidak populer memang.
Saya memeriksa betul secara teliti bahwa Samarinda ini sangat kuat untuk bisa menjadi kota yang ekonominya maju dengan menjadi kota industri jasa dan perdagangan.
Apalagi di saat isu strategis IKN.
Pemerintah nasional telah menetapkan Samarinda sebagai jantung ibu kota.
Makanya kemarin saya sampaikan kepada Bappenas, ayo kita tumbuh bersama.
Jangan kita ngulangi lagi sejarah pembangunan DKI yang kemudian kota-kota di daerah sekitarnya, Tangerang, Bekasi, itu belakangan baru dibangun.
Ini sekarang ada pembangunan infrastruktur di IKN.
Ayo daerah-daerah di sekitar IKN ini, Balikpapan, Penajam, Kukar, dan Samarinda.
Itu juga udah mulai dibangun.
Oke, yang ketiga?
Jadi satu tadi pengendalian banjir.
Yang kedua, tata kota.
Dan yang ketiga, ekonomi.
Ya, apalagi di sini jumlah penduduknya paling banyak ya.
Ribu terbesar di wilayah kabupaten kota Sekaut.
Oke, sekarang kita satu persatu dulu.
Nah, ini.
Kan memang sudah istilahnya katanya sudah terbiasa lah.
Tapi seharusnya kan ada sebabnya dan ini bisa dimitigasi dan harus dimitigasi.
Apa apa saja strategi untuk mengendalikan banjir dan kira kira bagaimana ini ke depan supaya banjir ini tidak terjadi lagi?
Sekarang Mbak Desi sudah sangat jauh berkurang.
Tapi program akan lanjut terus.
Tuhan itu kan memberi hujan, tapi sekaligus memberi sungai.
Sebelum kita bikin sumur.
Resapan segala macam ya.
Akibat adanya pemukiman di atas bantaran, pembuangan sampah, bukan cuma sampah plastik, sampai spring bed.
Ya, sampai kasur.
Kasur ya gitu.
Nah, sekarang kita bersihin semua.
Untuk memastikan bahwa air yang jatuh di darat masuk ke drainase.
Bisa sampai ke sungai.
Jadi sebenarnya banjirnya ini lebih banyak ke ulah manusia.
Ulah manusia.
Curah hujan yang turun ya.
Nah, ini sudah berjalan.
Apa yang dilakukan?
Pembebasan daerah bantaran sungai dari pemukiman.
Udah mulai pelan-pelan ini.
Dan yang luar biasa.
Tidak ada satupun penolakan.
Mereka lakukan dengan ikhlas dan mereka membongkar sendiri.
Ada kesadaran yang tinggi karena edukasi yang kita lakukan bersama-sama bahwa banjir ini buat kita semua.
Bukan cuma urusan wali kota.
Iya, tapi urusan untuk semua orang.
Untuk semua orang.
Kalau banjir semua yang dirugikan.
Oke, kita istirahat sebentar, Pak Andi.
Tapi saya mau lebih ini fokus bagaimana untuk penanggulangan banjir ini.
Juga tata kelola kota supaya memang kalau ingin menjadi kota peradaban itu maksudnya kota peradaban itu seperti apa.
Kita akan tanyakan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Wali Kota Samarinda, Andi Harun.
Kita membahas bagaimana implementasi good governance yang tentu saja dapat merubah kota Samarinda.
Termasuk meningkatkan ya PAD dari daerah itu sendiri.
Karena ternyata selama ini bisa dua kali lipat ya PAD-nya ditingkatkan karena kebocoran dan lack of good governance itu.
Itu semua bisa diatasi.
Nah, dari kalau kita lihat APBD.
Di Samarinda cukup besar ya sekarang, double ya, di atas 4 triliun.
Dan saya yakin di akhir tahun 5 triliun.
Berarti ini kan lebih banyak lagi program program pemerintah yang lebih banyak bisa diimplementasikan untuk membuat ya masyarakat juga lebih sejahtera dan juga infrastruktur juga bisa dibangun.
Tapi banjir tadi ini salah satu fokus oleh pemerintah kota di Samarinda.
Dengan adanya pengerukan dan lain sebagainya.
Ini selama ini kerugian.
Akibat banjir ini bukan saja kerugian ekologis maupun lingkungan.
Tapi kerugian ekonomi sosial akibat banjir ini sudah dihitung berapa?
Dan kalau memang banjir betul betul bisa diteratasi, itu bisa mendapatkan keuntungan berapa dari segi?
Pernah dihitung oleh pakar ekonomi unmul.
Itu bisa mencapai 2 triliun kerugiannya.
Akibat banjir itu sendiri.
Itu di luar tadi yang Mbak Desi sebut.
Kerugian sosial dan segala.
Kita di 2 tahun terakhir setelah pilkada ini.
Tidak ada lagi pengungsian.
Tidak ada pendirian dapur umum.
Ya, karena memang.
Tidak ada relokasi.
Tidak ada relokasi, kita urusin.
Dan ini juga berdampak pada meningkatnya produktivitas masyarakat.
Terutama di kegiatan ekonomi.
UMKM dan lain sebagainya.
Dan tentu saja kalau sungai sungainya juga bagus.
Dikelola dengan baik.
Itu bisa menjadi sumber pendapatan lagi kan?
Samarinda ini patut bersyukur.
Tidak banyak daerah yang memiliki sungai.
Dengan lekukan yang elok.
Seperti yang dimiliki oleh Samarinda.
Mungkin ada seperti Sungai Musi.
Saya sering istilahkan bahwa.
Sungai Mahakam kita ini adalah barang.
Tapi belum mahal.
Bahkan ya diperlakukan dengan tidak baik ya.
Buang sampah dan lain sebagainya.
Tapi ini bagaimana meyakinkan masyarakat.
Untuk melakukan sesuatu yang selama ini seharusnya memang dilakukan.
Itu merawat, membersihkan dan menjaga.
Sekarang kami masuk melalui program Probebaya.
Probebaya ini alokasi anggaran 100 juta.
Di setiap RT.
Kami.
Kurang lebih 2.000 RT.
Desi. 100 juta. 100 juta per RT.
Dan model pelaksanaan proyeknya itu adalah.
Swakelola tingkat 4.
Bagaimana masyarakat diedukasi.
Menyusun sendiri kebutuhannya.
Melaksanakan sendiri kebutuhannya.
Pertanggungjawaban sampai penataan usaha keuangan.
Dan 100 juta ini merupakan insentif yang luar biasa sebenarnya kan?
Karena APBD bertambah.
Karena mereka juga.
Dari rakyat juga.
Sudah berapa RT yang dilibatkan ini?
Sudah seluruh total.
Ini sekaligus menjawab isu tentang pemerataan.
Jadi kita tidak hanya sekedar bicara pertumbuhan.
Kalau pertumbuhan saja.
Lalu kemudian angka kemiskinan tidak turun.
Berarti pertumbuhannya semu dong.
Sekarang kita selalu selama ini bicara tentang pemerintahan pembangunan.
Dengan prinsip perencanaan dari atas ke bawah.
Itu prakteknya selama puluhan tahun tidak mampu mencakup itu.
Jadi harus bottom up.
Planning, kita terapkan melalui program Purbaya.
Tolong menolong.
Tapi kemudian secara sintaktis kami sampaikan.
Probebaya itu program.
Pembangunan infrastruktur kecil dan pemberdayaan masyarakat.
Jadi sambil ada empowerment itu di
Dan 100 juta per RT ini ada supervisi dalam penggunaannya.
Dan ada akuntabilitasnya supaya tidak dihabiskan untuk hal hal yang tidak penting misalnya.
Misalnya posyandu, drainase lingkungan.
Melatih ibu-ibu menjadi wirausaha.
Kemudian membentuk badan usaha milik RT.
Kemudian membuat kelompok usaha berbasis lintas RT.
Dengan akses terhadap modal tentu saja.
Kami sambung lagi di Bank Kaltimtara atau di nasional disebut BPD.
Kami alokasikan lagi.
Tapi dikelola oleh Bank Kaltim.
Ini adalah kredit kami peruntukkan untuk melawan rentenir, programnya OJK.
Ya udah kami ini karena bagus ya kami langsung alokasikan anggaran 15 miliar di tahap awal.
Khusus untuk para sampai ke ultramikro.
Ada berapa yang terlibat dalam ini, yang mendapatkan manfaatnya? Ribuan sekarang. Ribuan ya. Ya. Bayangin Mbak Desi, yang selama ini pedagang asongan rokok, kopi di pasar itu, mereka rupanya selama ini terjebak pada rentenir. Iya, dengan tentu saja, apalagi kalau terjebak dengan ini ya, pinjaman. Mereka harus bayar harian 20 ribu,
Yang belum tentu juga keuntungannya bisa dapat 20.000 sehari. Nah, Probebaya ini sudah sejak kapan, Pak Andi, diterapkan? 2021 itu percontohan 59 RT. Tahun 2022 udah seluruhnya. Sudah. Ada target lagi tahun 2023 untuk Meneruskan? Tambah lagi. Terus bertambah karena ini manfaatnya ini.

Dengan adanya IKN Nusantara di sebelah sebagai tetangga ini kan fokus terhadap membangun jalan.
apalagi kalau terjebak dengan ini ya pinjaman

Baterai yang bahan bakunya dari Sulawesi. Dan ini mungkin salah satu arah menuju kebijakan.

keseluruhan dari apbd berapa yang khusus untuk proba baya ini dan juga untuk pembangunan
Kan masih banget. Ada sampai masyarakat sampai nambah lagi 100 juta. Jadi bukan cuma dari pemerintah yang 100 juta. Tapi mereka ada matching fund gitu. Ada matching fund.
Perekonomian bisa didekati dengan pendekatan birokrasi, perizinan yang tidak aneh-aneh, tidak berbiaya mahal.
Pungli. Wah, ini kami harus dukung lagi dengan penciptaan birokrasi yang bagus. Nah, kami ini sekarang.
Lagi kerjasama dengan Jawa Barat. Ntar lagi MOU dengan Pak merit system. Merit, ya. jadi bagi yang mereka Nggak boleh lagi, ini karena dia kemarin jadi tim sukses, ini Saudara. ya, atau mungkin karena saudaranya. Jadi sekarang murni karena prestasi. murni Karena prestasi, kinerja, dan profesionalitas. Itu bagaimana cara menghitungnya? Ada
Mereka harus raih dan Oh ya, ada perhitungan kinerja ASN-nya. Sehingga nanti misalnya seketika saya butuh kepala dinas lingkungan hidup, saya udah tinggal merem karena tiga atau

Kemungkinan. Pertama jalan layang, ternyata jalan layang setelah dihitung itu jauh lebih mahal, lebih dari 700 miliar. Karena
mungkin nanti kita sambung ya setelah yang berikut ini
Dinas teknis, wah, lebih cocok dibuat Tunnel. semacam tunnel.

Juga akan ada dampak positifnya secara bukan saja lalu lintas tapi ekonomi ya lebih.
Dampak positifnya jelas.
Sekaligus keunikannya karena memang ada Jakarta Bandung terowongan.
Tapi itu dibangun oleh pemerintah nasional.
Di Aceh ada, tapi itu dibangun di zaman pemerintahan Belanda.
Kalau ini langsung dari APBD.
Pertama kali pemerintah daerah yang buat nih.
Iya, baik. Padahal ini kan yang memanfaatkan kan juga provinsi kan.
Nanti. Baik. Pak Andi, kita masih ada satu segmen lagi.
Ini luar biasa kalau kita lihat prestasinya dan juga apalagi Samarinda.
Kita harapkan akan menjadi kota penyangga ibu kota Nusantara.
Tapi menurut saya selama ini juga Samarina memiliki peran yang luar biasa.
Sebagai ibu kota Kalimantan Timur ya.
Dengan jumlah populasinya yang cukup besar dibanding kota-kota lain di Kalimantan.
Jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Wali Kota Samarinda Andi Harun.
Kita membahas mengenai upaya Samarinda untuk dapat beradaptasi dengan perubahan iklim global.
Dan juga untuk menjadi kota peradaban.
Dan peradaban dalam hal ini adalah tentu saja tata kelolanya yang dijaga dan harus sustainable ya.
Bersahabat dengan lingkungan hidup dan tentu saja harus menciptakan nilai tambah bagi masyarakat yang tinggal di situ.
Ini menurut saya itu harus terus menerus ya bekerja sama dengan masyarakat setempat dan harus ada persamaan visi.
Mungkin selama ini kan belum lama ya Pak Andi jadi wali kota.
Tapi saya lihat ini prestasinya lumayan cukup banyak.
Salah satu ini adalah menekan inflasi.
Dan juga tadi menciptakan istilahnya inisiatif langsung dari masyarakat.
Dengan adanya program Pro Bebaya sehingga mereka juga bisa ada inilah empowerment atau pemberdayaan masyarakat.
Tapi secara keseluruhan perekonomiannya bisa ditekan angka inflasi, tapi dalam waktu yang sama menjaga ini angka pendapatan dari masyarakat ini.
Kan sektor pendapatan daerah itu satu redistribusi yang paling populer kan.
Pendapatan dari badan usaha milik daerah.
Nah, badan usaha milik daerah termasuk yang saya teliti secara detail.
Contoh misalnya PDAM.
Di banyak daerah PDAM itu rugi.
Tentu sebagai kepala daerah yang punya latar belakang pengusaha.
Ini menurut saya nggak logis.
Airnya nggak dibeli ya dari Sungai Mahakam.
Hanya butuh sedikit tambahan listrik.
Dan industri kok bisa rugi?
Dan benar ketika saya masuk tidak untung.
Saya panggil direksinya.
Saya melakukan penghematan ke dalam.
Saya terapkan, minta mereka menerapkan bisnis PDAM yang benar.
Dan sekarang udah bisa untung.
Dia bisa bukukan keuntungan.
Dari rugi menjadi 30 miliar.
Karena selama ini memang.
Perusda BUMD kita di daerah.
Tidak diajak atau tidak desain untuk produktif.
Tapi lebih banyak untuk melayani birokrasi.
Fungsi bisnisnya dalam rangka berkontribusi terhadap pendapatan asli daerah.
Menjadi kurang terperhatikan.
Perhatikan. Nah.
Sementara pada inflasi.
Perintah Bapak Presiden nasional, kita harus jaga pertumbuhan sekaligus inflasi.
Nah, tentu sebagai kepala daerah kita harus teliti nih.
Karena ini sesungguhnya sesuatu yang bersimpang nih.
Harusnya kalau kita mau jaga inflasi, harus hati hati terhadap pertumbuhannya.
Jadi kami tiap hari, tiap pagi itu melihat perkembangan harga.
Harga barang mana yang mengalami kenaikan?
Kayak bulan Februari kemarin beras.
Agar pertumbuhan nggak kena, hanya beras yang kita lakukan operasi pasar.
Setelah kembali stabil, kita tarik diri dari.
Harusnya kan kalau mau bagus kan operasi pasar terus dong.
Tapi kalau kita operasi pasar terus, pertumbuhan ekonominya yang akan kena.
Karena pedagang nggak laku nih barangnya.
Akhirnya pertumbuhan ekonomi kita akan mengalami stagnasi, bahkan bisa minus.
Ya udah, pendekatan yang hati-hati hanya mengamati barang-barang yang mengalami fluktuasi.
Misalnya beras, minyak goreng.
Pada bulan itulah kita masuk, setelah stabil kemudian kita keluar.
Karena memang ada juga pedagang yang nakal ya.
Mereka biasanya menimbun.
Ya, kayak menjelang Natal, kayak begini Ramadan.
Mereka tinggal.
Naikin harga atau mereka timbun sehingga menciptakan demand yang lebih.
Begitu kita masuk intervensi baru mereka kaget.
Oh, pemerintah rupanya punya antisipasi.
Akhirnya sehari setelah kita intervensi operasi pasar misalnya atau pasar murah, stabil lagi harganya.
Oke, jadi itu kuncinya.
Ada ilmunya ya ini dalam mengelolanya.
Jadi melihat perubahan harga di pasar.
Tapi juga untuk memperhatikan pertumbuhan terus meningkat.
Makanya pertumbuhan di atas nasional.
Di atas nasional dan inflasi di bawah.
Dan ini juga angka kemiskinan harusnya setelah COVID ini sudah bisa.
Dan target saya akhir tahun ini, mudah-mudahan target sebagaimana diharapkan oleh Pak Presiden.
Miskin ekstrim itu udah hilang. Nol.
Akhir tahun.
Akhir tahun ini karena kami masuk instrumen Probebaya tuh.
Karena di Probebaya nih, kita juga alokasi anggaran untuk membayarkan iuran BPJS bagi warga miskin dan tidak mampu.
Jadi ini sebenarnya betul-betul empowerment dari tingkat RT.
Dan ternyata bisa memiliki hasil positif, bukan saja memberikan lapangan kerja tambahan.
Tapi juga menciptakan ini revenue atau pemasukan yang lebih ya. Ini.
Ini UMKM ini merupakan salah satu elemen yang penting kan dalam pengentasan.
Sinergi dengan swasta, BUMN, dan pemerintah.
Kita justru di saat-saat COVID sampai hari ini 2 tahun, kita bisa membuka lapangan usaha baru kurang lebih sekitar 8.000.
Kalau PAD meningkat, APBD meningkat, itu tanda bahwa perekonomian kita lagi baik.
Iya, tapi yang penting distribusinya dan disbursementnya itu juga harus betul-betul.
Ya, pemerataan dan keadilan kan jadi faktor kunci.
Setiap sepeser pun harus ke tempatnya yang dimestikan. Tapi.
Tahun 2023 kalau tidak salah menang Adipura ya setelah.
Tahun, bagaimana mungkin ini?
Ya, setelah 11 tahun kurang lebih.
Apa kira-kira yang ini luar biasa juga karena merupakan kebanggaan.
Karena intensitas kita untuk mengelola kebersihan, mengubah mindset masyarakat bahwa kebersihan itu kebutuhan kita.
Sanitasi di sekolah, di tempat-tempat ibadah, dan memang kita lagi membangun semangat-semangat keberagaman ini.
Apalagi Samarinda kan sangat beragam ya.
Di situ betul-betul.
Kalau kita lihat buku itu ya tadi.
Kolaps salah satu di antaranya kalau tidak terjadi terawatnya keberagaman.
Dan menjaga keharmonisan.
Karena di situ ada dari Jawa, ada Bugis, ada dari Kutai, ada dari macam-macam kan ini. Selama
Sumber daya alam banyak, tapi kalau nggak harmonis nggak bisa.
Sampai saat ini baik baik saja.
Coba kita contoh misalnya ya.
Dubai, Qatar, itu kan makmur karena dia open.
Oh iya bisa makmur karena dia punya, kata sebagian orang, dia punya minyak, punya gas.
Lalu gimana dengan Suriah, Libya?
Bukankah minyaknya enggak juga kalah hebat dari mereka?
Bagaimana di Afghanistan?
Bagaimana di negara-negara lain yang letupan-letupan suku dan lain sebagainya.
Udah, agama itu untuk kemanusiaan dan kita harus rawat.
supaya kembali ke dunia
Jadi itu juga salah satu kunci keberhasilan Samarinda.
Tapi terus terang selama ini bagaimana?
Apa sih tantangan yang terbesar sebagai wali kota?
Apa yang mungkin agak harus masih diperbaiki dan.
Terutama di edukasi masyarakat.
Kalau intensitasnya makin meningkat di tahun ini.
Maka saya yakin semua pekerjaan berat bisa kita lewati bersama.
Tapi ini kan tahun politik ya kita akan memasuki.
Apa harus yang diantisipasi, harus diwanti-wanti Pak Andi mungkin yang.
Ada hal-hal tertentu yang menjadi concern?
Ya, kami selalu beranggapan dan menganggap penting ekonomi itu penting.
Di faktor ekonomi inilah penting agar terjaga stabilitas politik.
Dan kami konsen dalam 2 tahun terakhir ini hingga pada tahun ini.
Masuk ke tahun ketiga.
Bagaimana terus menerus memperkuat perekonomian Samarinda.
Pendapatan BUMD-nya mengalami peningkatan.
Kegiatan ekonomi masyarakat terus mengalami dinamika yang positif.
Dan pemerintah hadir di dalam.
Kemudian menyiapkan ruang regulasi keberpihakan dari pemerintah.
Sehingga memudahkan bagi dunia investasi, jasa dan perdagangan.
Begitu pula dengan melakukan empowerment terhadap masyarakat.
Ekonomi UMKM, bahkan mikro dan ultramikro.
Dengan melakukan kerjasama dengan teman teman di BUMN.
Di swasta, serta di pemerintah sehingga mereka bisa kita bangun bersama.
Dan ini faktanya menunjukkan bahwa akibat yang kita lakukan ini.
Menghasilkan dampak perekonomian di Kota Samarinda seperti tadi yang saya sampaikan.
PAD menjadi 750 miliar.
Dari tahun-tahun sebelumnya hanya 380.
APBD kita dari 2,2 triliun menjadi 4 triliun.
Dan kami optimis di akhir tahun ini bisa sampai kita buka.
Semua dapat perhatian pemerintah pusat, mendapat penghargaan atau diakui?
Bulan kemarin dari Kementerian Dalam Negeri kita mendapatkan penghargaan juara peringkat satu nasional.
Sebagai kota dengan realisasi pendapatan tertinggi.
Iya, ini pasti sangat membanggakan bukan saja bagi wali.
ya kemudian dapat penghargaan dari
Bapak Presiden.
Kita bisa memfasilitasi masyarakat pelayanan bidang kesehatan, UHC, Universal Health Coverage.
Karena hampir semua masyarakat Samarinda telah mendapatkan layanan BPJS.
Kemudian inflasi tingkat nasional paling terbagus untuk tingkat kota.
Dan kemarin diberi kesempatan oleh Pak Menteri, Pak Tito, untuk menyampaikan materi best practice.
Wah, selamat, selamat Pak Andi Harun.
Dan juga mungkin karena ini merupakan.
Wujud dari pemerintahan yang bersih dan akuntabel ya.
Transparan. Bulan depan ada lagi tuh.
Kita masih nominasi satu untuk mendapatkan penghargaan keterbukaan informasi publik.
Ya, penting sekali sehingga ya istilahnya selama ini ya penyakit korupsi dan kebocoran dan lain sebagainya bisa dihilangkan.
Kota peradaban bukan saja mimpi, tapi ini ada satu lagi mungkin agak singkat.
Menjadi Teras Samarinda itu apa yang diinginkan?
Itu tadi saya sampaikan, Mbak Desi.
Kami itu punya kurang lebih panjangnya sekitar 7 kiloan tepian Mahakam.
Mahakam ini sungai yang mewah tapi belum eye catching, belum.
Menjadi tujuan wisata lah ya.
Di sana ada plaza, ada kegiatan ekonomi, ada kegiatan festival Mahakam.
Lagi-lagi pusat pertumbuhan baru, salah satu titik pusat pertumbuhan ekonomi baru di Kota Samarinda.
Baik, kita lihat sendiri.
Nanti saya undang Mbak Desi.
Satu segmen lagi nanti di Samarinda.
Kita harus melihat sendiri dengan mata kepala bahwa inilah yang selama ini upaya yang dilakukan.
Apalagi belum pernah coba nasi kuning Samarinda kan?
Wah, itu beda sendiri.
Ya, nah nanti untuk ini episode berikutnya.
Sekali lagi Pak Andi Harun, Wali Kota Samarinda.
makasih mbak desy
Selamat dan juga penghargaannya dan juga selama ini upayanya untuk membangun kota Samarinda.
Dan ini merupakan menurut saya sesuatu yang penting.
Apalagi Samarinda sebagai ibu kota.
terima kasih mbak desy
karena kalimantan timur memang harus menjadi contoh
Dan juga semoga dengan adanya kehadiran IKN Nusantara ini justru menjadi twin cities yang saling membantu.
Ya, thank you.
Terima kasih, Pak Wali Kota. Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.